Pemirsa, mulai 1 Januari 2015, PIN 6 digit wajib digunakan sebagai sarana verifikasi dan autentikasi.
Untuk transaksi kartu kredit dari penerbit domestik dan digunakan di merchant di seluruh Indonesia.
Penerapan ketentuan ini merupakan langkah Bank Indonesia untuk memperkuat perlindungan bagi konsumen kartu kredit.
Melalui peningkatan keamanan kartu serta penguatan manajemen resiko.
Dan untuk membahas hal ini, saat ini di studio telah hadir Bapak Sofwan Kurnia.
Beliau adalah Deputi Direktur Departemen Kebijakan dan Pengawasan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Apa kabar Pak Sofyan? Terima kasih sudah hadir di studio kami hari ini.
Oke, Pak Sofwan, kalau kita bicara mengenai latar belakang diberlakukannya ketentuan penggunaan PIN 6 digit di kartu kredit.
Sebetulnya apa saja yang melandasi itu?
Begini, banyak angka fraud yang terjadi di industri yang dilaporkan kepada Bank Indonesia.
Itu yang mendorong kami untuk segera meregulasi agar ada pengamanan dari instrumen alat pembayaran yang diterbitkan oleh bank-bank.
Jadi ini untuk menekan angka kejahatan yang selama ini dengan pencurian data yang dilakukan.
Yang diambil oleh si pelaku dari kartu kredit yang digunakan oleh si cardholder.
Datanya dari tahun ke tahun meningkatkan sehingga kemudian kebijakan ini perlu diberlakukan ya.
Jadi itu yang mendasari kami untuk mengeluarkan ketentuan tersebut.
Oke, kalau kita lihat kondisi kesiapan industri dalam implementasi PIN 6 digit ini sejauh ini seperti apa, Pak Sofwan?
Kalau kita bagi dua kesiapan industri itu, misalnya satu dari kesiapan infrastrukturnya.
Dan satu, ini tentunya perlu edukasi juga ya kepada masyarakat sebagai card holder.
Juga masyarakat sebagai merchant yang menggunakan terminal atau perangkat EDC yang nanti akan menerima kartu kredit.
Si pengguna kartu kredit.
Jadi untuk tahap yang kesiapan infrastruktur, saat ini hampir semua bank sudah.
Menyiapkan strategi karena proses untuk menerapkan PIN 6 digit ini membutuhkan kerjasama dengan merchant juga.
Membutuhkan kerjasama dengan prinsipal dalam hal ini, Mas, di kartu kredit itu ada tulisan Visa, Master, CUP dan seterusnya.
Ada 6 prinsipal, itu kita butuh kerjasama dengan mereka dan mengedukasi masyarakat.
Jadi ada program komunikasinya, yang program komunikasinya juga sudah kita siapkan.
Dan kalau diperhatikan di beberapa koran, di media, di websitenya bank.
Melalui SMS blast, melalui email blast juga oleh bank sudah dikirim ke masyarakat.
Lalu banknya sendiri dalam hal ini untuk menyiapkan agar terminal EDC yang ditempatkan di pedagang-pedagang itu juga.
Sudah apa, beberapa bank sudah meroll out, sudah menerapkan sehingga masyarakat sekarang sudah mulai.
Di beberapa bank, bank-bank.
Apa yang sudah siap tuh yang bisa saya sebutkan barangkali Bank Mandiri, BCA.
Ada beberapa bank lagi, Bang, yang masyarakat sudah bisa menggunakan.
Oke, berarti dengan diberlakukannya PIN 6 digit untuk transaksi dengan menggunakan kartu kredit,
Otomatis untuk penandatanganan setiap kali melakukan transaksi sudah tidak berlaku lagi ya.
Karena sudah digantikan dengan PIN 6 digit ini ya.
Iya, nanti itu akan diterapkan per 1 Januari 2015.
Saat ini mungkin beberapa bank memberikan opsi kepada cardholder, kepada pemegang kartu.
Untuk menggunakan signature jika lupa. Karena ini kita merubah kebiasaan kan.
Jadi merubah kebiasaan ini, Mas, butuh waktu. Oleh karena itu dari sekarang sampai 31 Desember itu masih dimungkinkan.
Jadi kalau lupa masih bisa. Tapi setelah itu no signature, jadi tidak ada tanda.
Ya, 1 Januari 2015 ini menjadi
Satu tenggat waktu katakanlah untuk semua bank ataupun industri untuk bisa memberlakukan kebijakan ini PIN 6 digit untuk transaksi dengan menggunakan kartu kredit.
Apakah ada perlakuan khusus jika ada kemudian bank-bank yang tidak memenuhi dari target yang kemudian juga sudah diberikan oleh Bank Indonesia?
Terkait dengan mesin EDC yang harus disiapkan.
Ya, baik. Jadi kita akan terapkan ketentuan yang tadi yang sudah kita keluarkan.
Jadi mereka yang terminal edisinya belum comply dengan ketentuan kita, belum sesuai dengan ketentuan, itu tidak boleh dipergunakan, Mas.
Jadi nanti masyarakat juga dikhawatirkan kalau menggunakan tidak bisa diproses.
Karena bisa saja card holdernya bank itu misalnya bank A, digeseknya di terminal edisi bank B yang kebetulan bank B ini belum siap ininya terminalnya.
Dan infrastruktur di apa di.
Jadi secara ketentuan kita akan minta kepada bank-bank, dan ini perlakuan khusus ini boleh dibilang supervisory action dari pengawas kita di Bank Indonesia sebagai pengawas sistem pembayaran.
Jadi kita minta supaya itu tidak digunakan dan bank harus patuh, kalau tidak ya akan dikenakan sanksi tentunya.
Oke, baik. Kita bicara mengenai tahapan implementasi PIN secara umum.
Jadi kalau secara umum tadi seperti udah saya kemukakan ada dua secara besar infrastruktur.
Secara dari infrastruktur dan dari sisi komunikasi kepada masyarakat selaku pemegang kartu dan juga masyarakat sebagai pedagang.
Nah, ini kita minta semua channel digunakan dari sisi komunikasinya, baik bank secara langsung kepada card holdernya.
Lalu kita juga ada working group yang kita bersama-sama bank dan prinsipal yang tadi Visa, Master, CUP, JCB dan seterusnya, Amex.
Bersama-sama juga untuk melakukan edukasi kepada masyarakat ini.
Harapannya masyarakat di Oktober, November ini nanti udah semakin intens dan bersamaan mungkin barangkali dengan akhir tahun.
Promo kan dari bank, year end sale, nah itu gunakan transaksi dengan menggunakan PIN 6 digit. Menggunakan kartu
Barangkali itu akan lebih mempercepat proses.
Ini sudah disepakati juga di working group, jadi bank-bank akan menyiapkan strategi khusus untuk.
Ada opsi yang diberikan kepada card holder, apakah akan menggunakan PIN 6 digit ataupun tanda tangan.
Ini menjadi bentuk dari masa transisi yang kemudian dilakukan ya sejauh ini ya.
Tanggapannya dari cardholder seperti apa?
Pak Sofwan, apakah memang kemudian mereka cukup exciting terhadap pemberlakuan dari PIN 6 digit ini?
Ya, jadi mereka sendiri karena memang tidak terbiasa menggunakan PIN, ada yang lupa.
Kami dapat laporan dari bank-bank melalui call centernya bahwa mereka lupa dan ini tentunya ya effort yang harus dilakukan bersama-sama oleh bank maupun prinsipal dalam hal ini untuk mengedukasi.
Nah, momen di mana kita secara intens akan melakukan proses edukasi.
nah momen dimana kita secara intens akan melakukan proses ini ya

Dialog Money Report akan kembali sesaat lagi.
Dipersembahkan oleh Selamat malam, Anda menyaksikan World Report, program berita dunia. Simak berita terhangat.
Dari berbagai belahan dunia. Sierra Leone, salah satu kelompok militan negara.
rencana pak sofwan semakin menarik kita akan lanjutkan selanjutnya berikutnya ini
Terima kasih atas perhatian Anda. Sampai
World Report, setiap hari pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Kembali dalam dialog Money Report dan dialog kami lanjutkan.
Beberapa kebijakan yang tentu saja akan diberlakukan.
Salah satunya adalah mengenai jumlah kepemilikan kartu kredit yang akan dibatasi.
Sebetulnya apa yang kemudian menjadikan indikator?
Mengapa kemudian kebijakan ini akan segera diberlakukan? Ya.
Jadi sebenarnya berangkat dari kita menginginkan bahwa industri kartu kredit kita itu industri kartu kredit yang sehat.
Maka kita perlu mengatur agar bank-bank itu prudent dalam menyalurkan.
Menggunakan, memberikan approval kepada pemohon kartu kredit.
Sehingga mereka tidak terjebak ke dalam pola penggunaan kartu kredit yang konsumtif.
Jadi kalau untuk lifestyle ya saya kira itu tidak, jika tidak sesuai dengan kemampuan membayarnya.
Nanti ujungnya bisa membuat industri kartu kredit menjadi tidak sehat karena kartu kreditnya tagihannya mungkin menjadi macet.
Yang kita harapkan kita reduksi, kita kurangi sehingga ketentuan ini dikeluarkan sebenarnya untuk memberikan perlindungan baik kepada banknya.
Sebagai penerbit kartu kredit juga kepada masyarakat sebagai pengguna kartu kredit.
Karena kartu kredit dari sisi kami di regulator itu lebih cenderung untuk digunakan untuk menjembatani kebutuhan.
Karena alat pembayaran jadi bukan alat untuk berhutang.
Esensinya itu, jadi bukan untuk berhutang tapi untuk menangguhkan pembayaran.
Bagaimana dengan yang installment dan seterusnya.
Sepanjang kemampuan untuk melunasinya, mengangsurnya setiap bulan masih sehat, masih sesuai dengan kemampuannya, itu masih terpenuhi unsur untuk.
Persyaratan untuk bisa memiliki kartu kredit yang terlihat sangat mudah, sejauh mana ini juga akhirnya membuat masyarakat akhirnya mau tidak mau mungkin sedikit tergoda untuk memiliki kartu kredit.
Lebih dari dua misalnya, ataupun mungkin lebih dari tiga misalnya.
Sejauh mana BI juga melakukan pengawasan dalam hal ini?
Jadi memang karena ini bisnis, tentu saja bank akan berlomba-lomba untuk bisa memasarkan.
Juta, lalu kemampuan untuk mengangsurnya itu dinilai tiga dari penghasilannya tiga kali lipatnya.
Kalau bank yang prudent tentunya berhati-hati, dia akan menurunkan plafonnya bahkan.
Nah, kita di dalam pemeriksaan sesuai dengan mandat di undang-undang, ketika kita melakukan pemeriksaan di bank, kita akan mengecek bagaimana kepatuhan bank terhadap kehati-hatian ini, ketentuan kehati-hatian ini.
Sama juga dari bank sendiri karena ini untuk membantu dari bank supaya memang NPL-nya tidak tinggi gitu ya.
Oke, kalau kita lihat dari tadi sebetulnya Anda juga tadi menyebutkan bahwa apa yang harus dilakukan oleh seorang cardholder ketika akhirnya memiliki sebuah kartu kredit, pertimbangannya banyak.
Kalau kita lihat dari penghasilannya sendiri, apa yang harus dipertimbangkan? Katakanlah dilihat dari penghasilan setiap bulannya atau mungkin dari plafon yang ditawarkan.
Kalau saya menyarankan kepada masyarakat, ya gunakanlah kartu kredit itu secara cerdik.
Jadi secara smart tentunya ya sesuaikan dengan kemampuannya.
Jadi kalau kemampuan untuk mengangsurnya misalnya sebulan itu 3 juta, berarti ya plafonnya jangan lebih dari 9 juta. Seperti itu.
Karena ada godaannya juga memang.
Nah, ini juga pada saat melakukan pemeriksaan kita akan cek dan jika ditemukan kita akan tegur banknya, kita berikan pembinaan seperti itu.
Siapa yang pantas memiliki kartu kredit?
Ini menjadi satu hal yang kemudian akhirnya walaupun secara penghasilan katakanlah seseorang ini cukup mumpuni ataupun cukup mampu untuk bisa memiliki sebuah kartu kredit.
Tapi ketika akhirnya siapakah yang pantas memiliki kartu kredit?
Kembali kemudian ke karakteristiknya, apakah saya termasuk ke pribadi yang konsumtif atau tidak.
Siapa yang sebetulnya pantas untuk memiliki kartu kredit?
Mulai dari sekolah, ya, lembaga pendidikan, lalu tempat berbelanja hampir semuanya.
Lalu bepergian, akomodasi transportasinya.
Ini semuanya siapa pun yang aktivitasnya terkait dengan ini, berhubungan dengan yang tadi saya sebutkan, saya kira mereka pantas karena memang tidak perlu membawa-bawa uang tunai.
Karena kan repot kalau misalnya bayar hotel.
5 hari menginap lalu 15 juta Betul uang cash. bawa uang cash banyak.
Tidak aman dan juga tidak nyaman tentunya pasti.
Jadi kartu kredit ini akan sangat membantu sekali untuk mereka yang punya mobilitas yang tinggi di mana harus melakukan pembayaran gitu.
Anda tadi menyebutkan salah satunya adalah menilai secara objektif kemampuan bayar dari card holdernya sendiri.
Hal-hal lain apalagi yang harus diperhatikan?
Supaya memang masyarakat menjadi card holder yang cerdas.
Ada berbagai tawaran promo dari bank barangkali yang tentu para pemegang kartu itu bisa menyikapi gitu.
Ini betul-betul diperlukan atau tidak.
Atau hanya sekedar untuk apa hiburan.
Kalau hiburan memang diperlukan, menurut saya kenapa tidak juga.
Karena memang sekarang untuk loyalty apa ya program.
Agar card holder si pemegang kartu itu tetap bersama banknya.
Abang itu berbagai kiat dan upaya dilakukan gitu.
Jadi menurut hemat saya sepanjang menurut pemegang kartu itu ini menguntungkan secara ekonomis.
Dibanding kalau misalnya mengeluarkan tanpa ada program ini.
Silahkan, hanya sekali lagi ya pertimbangkan kemampuannya untuk membayarnya.
Jadi kalau misalnya harus dibayar secara berjangka.
Kemampuan untuk mengangsurnya memang ada gitu.
Jangan sampai ya memaksakan diri untuk mendapatkan sesuatu yang kebetulan big promo, diskonnya besar tapi tidak punya.
Karena ini akan menggulung menjadi hutang yang terus membebani.
Agar jejak kreditnya baik gitu ya.
Iya, jejak kredit juga akan dicatat karena setelah kalau kolektibilitasnya macet,
Itu di tempat lain kemungkinan dia tidak bisa mengajukan kredit.
Baik itu kartu kredit ataupun yang lainnya.
Hal yang cukup menarik terkait dengan fraud skimming kartu ATM debit yang pernah terjadi.
Apakah ini kemudian juga akan bisa terjadi di kartu kredit?
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini, Pak Sofwan.
Kritik Stripe. Namun kalau kita lihat di kartu kredit
Terjadinya fraud untuk kartu kredit yang
Seberapa besar sebetulnya Pak Sofwan?
Si kartu kreditnya itu.
Karena cara membaca bahwa.
Kartu kredit yang digunakan untuk bertransaksi.
Kalau misalnya si card holdernya.
Yang menyebabkan terjadinya fraud.
Di kartu kredit setelah menggunakan chip,
Dibacalah, setelah itu dimasukkan PIN.
Dasar untuk melakukan transaksi-transaksi.
Karena butuh otorisasi PIN.
Dan juga spanduk-spanduk yang menawarkan.
Adanya pencairan dana dengan kartu kredit.
Sejauh mana Bank Indonesia mengatur
Ya, baik. Jadi sebenarnya kita ingin
Mengembalikan kepada khitahnya ya.
Awalnya itu instrumen kartu kredit memang untuk
Apa digunakan untuk membayar.
Membayar tagihan, membayar transaksi apa.
Nah, apabila transaksi itu digunakan untuk
Kita sudah tetapkan di dalam ketentuan kami.
Di Bank Indonesia ada peraturan Bank Indonesia.
Yang diterbitkan dan itu harus dipatuhi oleh.
Industri, oleh bank-bank, oleh prinsipal.
Nah, di sini bank-bank yang melakukan.
Nanti ditemukan melakukan hal seperti itu.
Artinya melakukan pembiaran kepada mereka.
Di mana yang memiliki terminal EDC.
Kebanyakan pasti itu mereka punya terminal EDC.
Tempat apa ya, memfasilitasi lah.
Itu sebenarnya namanya kalau di industri gesek tunai.
Jadi Mas Widi butuh uang cash.
Seolah-olah melakukan pembelanjaan di merchant tersebut.
Di toko tersebut, tapi sebenarnya uangnya tidak diperoleh.
Ini sepertinya dari konsumen dan juga apa namanya merchant.
Apa namanya, mendapatkan keuntungan, katakanlah seperti itu.
Namun kalau kita lihat secara lebih dalam, ternyata ada pihak-pihak yang kemudian
Merasa dirugikan gitu ya dari praktek gesek tunai ini.
Merasakan kerugian dari praktek ini sebetulnya, Pak Sofwan?
Ya, jadi ada sebenarnya barangkali yang seharusnya memperoleh fee.
Karena kan di antara kerjasama yang dilakukan antara bank dengan merchant.
Lalu dengan bank si penerbit kartu kredit.
Kalau Mas Widi pegang kartu kredit Bank A, digesek di terminal EDC.
Dan apa terminal EDC itu sebenarnya merchantnya Bank B.
Nah, itu kan ada kontrak kerjasama yang ditandatangani antara Bank A dan Bank B.
Lalu dengan prinsipal dalam hal ini Visa, Master, Amex atau apa gitu.
Nah, ini kerjasama ini yang barangkali seharusnya mendapatkan rate.
Sesuai dengan yang diperjanjikan.
Nah, tapi karena transaksinya sebenarnya itu digunakan di merchant yang

Diskon rate-nya itu boleh dibilang relatif rendah.
Tapi sebenarnya nature transaksi aslinya kan sebenarnya bukan narik duit, Mas.
Ada hal-hal yang diperjanjikan yang tidak sesuai lagi.
apa yang sudah dilakukan oleh bank indonesia untuk memerangi katakanlah gesek tunai ini
iya jadi untuk memerangi gesek tunai ini karena pertama barangkali implikasinya terhadap

Karena pertama barangkali implikasinya terhadap.
Kesehatan industri kartu kredit itu sendiri.
Yang di dalamnya ada bank ya.
Bank yang sebenarnya kita concern adalah jangan sampai si penerbit kartu kredit.
Di mana cardholdernya melakukan transaksi gesek tunai.
Entah di terminal edisinya milik bank siapa.
Itu mereka aware, tahu gitu bahwa itu adalah transaksi bukan transaksi.
Misalnya untuk gali lubang tutup lubang bahkan seperti itu.
Nah, ini kan sebenarnya cuma menangguhkan bahwa pada suatu hari nanti sebenarnya kolektibilitas dia 5.
Berarti non performing loan bank tersebut saat ini dicatat tidak sesuai kan.
Terlalu rendah atau understated. Harusnya dia mungkin lebih besar dari itu non performing loan-nya.
Jadi kita melakukan pengawasan.
memeriksa menemukan kita akan akan sangsi terhadap bank bank yang melakukan

oke ya jika mau berbicara tentang bank bank yang melakukan transaksi gesek tunai ini
jika pemberlakuan pin enam digit untuk transaksi menggunakan kartu kredit ini
6 digit untuk transaksi menggunakan kartu kredit ini.
Sudah dilakukan. Kemudian ini juga menjadi satu hal yang bisa membuat transaksi kartu kredit bisa lebih aman.
Apa kemudian dengan pemberlakuan 6 digit PIN ini akan membuat kemudian masyarakat
Oke, saya tenang aja tidak usah lapor karena dengan pemberlakuan PIN ini.

Untuk segera menghubungi banknya.
Apabila kartu kredit baik di domestik.
Bebas pulsa. Jadi dari para
Prinsipal itu menyediakan seperti itu dan banknya.
Apabila apa kemudian minta diblokir.
Dan segera datangi bank terdekat.
Di kebijakan 6 digit PIN.
Sampaikan kepada masyarakat terkait hal ini?
Masyarakat pengguna kartu kredit.
Di dalam transaksi-transaksi yang
Pin enable, jadi bisa dimasukkan.
Kami juga meminta.
Jadi kami menghimbau masyarakat.
Ya, transaksi dengan menggunakan kartu kreditnya. Aman, betul, betul sekali.
Pak Sofwan, terima kasih banyak atas waktu dan penjelasannya.
Ya, sampai di sini kebersamaan kita dalam Money Report.
Anda bisa mengakses informasi bisnis terkini.
Anda bisa mengirimkan informasi.
Dan saran ke email kami di news@berita1.tv.
Saat lagi rangkaian informasi aktual sepanjang hari akan hadir.
Saya Wiki Adrian, mewakili rekan yang bertugas undur diri.